Memiliki keterbatasan fisik bukanlah menjadi alasan untuk tidak berprestasi.
Sebuah komunitas penyandang tunanetra menunjukkan buktinya.
Bagi komunitas karya tunanetra atau Kartunet, disabilitas bukanlah pembatas.
Keterbatasan penglihatan tidak menjadi halangan bagi mereka untuk terus berkarya.
Memainkan musik misalnya, siapa sangka yang memainkan musik akustik ini adalah penyandang disabilitas.
Kelompok musik ini bernama Kartunet Akustik.
Dengan lihainya mereka menunjukkan keahlian memainkan alat musik di salah satu pusat perbelanjaan di Jakarta.
Selain Kartunet akustik, para penyandang disabilitas ini juga memiliki sebuah situs bernama kartunet.com.
Sebuah media yang dibuat oleh para pemuda.
Dengan disabilitas untuk menginspirasi masyarakat Indonesia mengenai inklusivitas.
Situs ini diluncurkan pada 19 Januari 2006 lalu.
Situs kartunet.com menjadi peluang bagi para penyandang disabilitas, khususnya tunanetra, untuk mengembangkan diri mereka.
Nama Kartunet sendiri digagas oleh 4 orang tunanetra.
Salah satunya adalah Dimas Prasetyo Muharam yang sekarang menjadi ketua Kartunet.
Lahir di Jakarta.
14 Agustus 1988, pria yang akrab disapa Dimas ini adalah lulusan Universitas Indonesia dengan jurusan Sastra Inggris.
Sebagai penyandang disabilitas, Dimas sudah menerima banyak penghargaan dan beasiswa, dan telah menjadi pembicara di banyak tempat, termasuk di luar negeri.
dimas prasetyo muharam yang sekarang menjadi ketua kartunet
Molita Rusi, CNN Indonesia. Ya, untuk berbincang lebih lanjut seputar isu, tantangan, dan aspirasi kaum disabilitas, sudah hadir bersama kami di Studio 3 CNN Indonesia, pendiri komunitas Kartunet Dimas Prasetyo.
Muharram. Selamat datang, Dimas. Halo, Mbak. Gimana kabarnya hari ini? Alhamdulillah baik. Dimas, makasih.
Banget sudah datang ke CNN Indonesia.
Kebetulan hari ini juga hari peringatan disabilitas internasional.
Kita sangat berkehormatan Dimas ada di sini.
Gimana ceritanya Dimas ini, Anda seorang penggagas komunitas penyandang disabilitas dan menunjukkan bahwa keterbatasan fisik itu bukan penghalang untuk kalian bisa berprestasi.
Ini awal mulanya bagaimana Anda sampai menciptakan sebuah inovasi ini?
Mungkin kita akan mencari tahu dulu identitas seorang Dimas ini ya.
Seperti ini. Ini bukan bawaan lahir sebenarnya.
Kalau saya bisa dikatakan mulai mengalami ketunanetraan itu sejak tahun 2000.
Waktu itu saya masih kelas 6 SD.
Jadi kalau kata dokter katanya kena virus toxoplasma.
Virus itu menyerang syaraf.
Jadi ibaratnya pohon, dia menyerang akarnya.
Nah, saat itu saya SD berhenti.
Karena pas waktu itu belum ada sistem seperti sekarang pendidikan inklusif ya.
Masih jarang para penyandang disabilitas yang sekolah di sekolah umum.
Jadi guru juga bingung, saya berhenti sekolah.
Lalu baru tahun depannya lagi ikut ujiannya untuk bisa lanjut ke SMP.
Karena waktu itu saya ada informasi di televisi tentang yayasan untuk anak-anak low vision.
Waktu itu saya masih berpenglihatan terbatas, jadi low vision.
Nah, sana dikatakan bahwa anak seperti kamu tetap bisa sekolah, bahkan tidak harus sekolah di SLB gitu.
Akhirnya saya alhamdulillah bisa lulus dari SD.
Saya di Jagakarsa.
Lalu masuk SMP, di SMP umum juga, di SMP 226 Jakarta.
Lalu lanjut SMA juga di SMA umum juga di SMA 66 Jakarta Selatan.
Lalu alhamdulillah kuliah bisa di jurusan sastra Inggris UI.
Waktu itu masuk dengan seleksi SPMB namanya, seleksi nasional.
Jadi kita menggunakan jalur yang sama seperti calon-calon mahasiswa yang lain.
Wow, ini luar biasa ini, Dimas.
Karena pada asal mulanya Anda bisa melihat.
Kemudian mengalami low vision dan sampai sekarang penglihatan Anda sama sekali.
Ini bagaimana tantangan terbesar buat seorang Dimas?
Pastinya kan memang secara personal Anda menghadapi tantangan-tantangan tersendiri.
Tapi dari segi masyarakat, bagaimana penerimaan orang-orang terdekat Dimas, teman-teman sekolah, keluarga, dan juga masyarakat secara umum.
Bagaimana mereka kemudian Dimas bisa menghadapi semua ini, tantangan ini?
Kalau tantangan dari segi masyarakat sebetulnya kita.
Harusnya patut bersyukur kita ada di Indonesia, negara yang dikenal bangsanya ramah gitu ya, terus juga berbudaya juga dan sangat mutual gitu kan.
Jadi sebetulnya kalau misalnya kita mau tantangan pasti akan berbeda ketika yang lingkungan ada di kota yang sudah lebih terbuka atau yang masih tradisional.
Memang tantangan lebih besar di teman-teman yang berada di masih di lingkungan tradisional atau di daerah-daerah yang masih belum ada informasi.
Tapi kalau untuk saya alhamdulillah tinggal di kota, di Jakarta, terus juga alhamdulillah memiliki keluarga yang support juga.
Dan saya kuncinya tapi satu, bahwa kita sendiri harus bisa memotivasi diri kita sendiri.
Bahwa jangan pernah kita merasa minder sendiri, merasa aneh sendiri.
Karena bisa jadi masyarakat yang mungkin kita anggap tidak peduli atau cuek, itu sebetulnya mereka pengen bantu atau mereka sudah melihat apa cuma ngeliatin kita dari jauh.
sebenarnya pengen bantu
Tapi tidak tahu cara membantunya atau takut kita merasa tersinggung.
Jadi biasanya tantangan itu kita atasi dengan kita lebih terbuka, kita lebih proaktif duluan.
Misalnya seperti dulu pas saya mahasiswa baru misalnya kita kumpul bersama teman-teman yang lain.
Jadi saya nggak nunggu buat diajakin kenalan sama di sebelah, saya mulai untuk kenalan dulu.
Ya di kiri kanan gitu kan.
Nanti kan setelah kenalan biasanya ngobrol, terus nanti pas ke mana-mana kita misalnya mau pindah tempat atau mau pulang gitu kan.
Itu bisa bareng gitu jadinya kan.
Jadi memang Dimas sama sekali tidak pernah ngerasa yang namanya minder begitu.
Dan ingin teman-teman tunanetra lain juga jangan sampai merasa minder seperti itu.
Namanya manusia pasti ada kalanya mungkin dengan faktor-faktor tertentu bisa merasa seperti itu ya.
Merasa minder atau merasa down gitu.
Cuman karena kita sudah sadar bahwa hidup itu adalah realita gitu kan.
Dan kita harus juga fight gitu.
Harus ikhtiar terus.
Jadi ya sebisa mungkin hal hal itu kita tekan gitu loh.
Karena saya yakin dengan ketika kita bisa tetap optimis, kita tetap bisa positif, pasti dampaknya itu kepada teman-teman kita yang lain juga.
Jadi ketika kita bisa memberikan impresi yang baik terhadap orang yang dekat dengan kita gitu kan, sekitar kita.
Kita yakin mungkin ketika nanti dia ketemu dengan teman kita yang lain yang mungkin belum cukup percaya diri, itu sudah bisa memberikan impresi yang positif duluan gitu.
Sepertinya kisah Dimas ini sudah memberikan banyak aspirasi, inspirasi, dan juga membuat orang-orang impress.
Saya sendiri sangat impress sama Dimas.
Terutama karena Dimas ini kan hobinya menulis gitu ya.
Membaca sastra Inggris gitu.
Kuliahnya sastra Inggris. Iya.
Sering dipanggil sebagai pembicara dan juga mendapatkan banyak apresiasi.
Nggak hanya dari Indonesia tapi juga dari dunia internasional.
Anda sudah sering menjadi pembicara di luar negeri juga ya.
Ini bagaimana bisa Anda berprestasi?
Apakah ada tips-tips tertentu?
Ada alat-alat bantu tertentu.
Yang memang menjadi unggulan Anda gitu.
Yang di mana Dimas merasa kalau tanpa alat tertentu ini nggak akan mungkin begitu bisa mencapai prestasi sejauh ini.
Ya, mungkin tadi disebutkan bahwa kami membuat website itu kan di www.kartunet.com.
Mungkin akan bertanya, tunanetra nggak bisa lihat, bagaimana bikin website?
bisa akses website begitu ya
Bahkan sebelum akses website, bagaimana cara mengoperasikan komputer gitu kan.
Bagaimana cara mengakses internet gitu.
Jadi mungkin pertanyaan.
Kuncinya adalah.
Ada teknologi yang ini benar-benar bisa merevolusi kehidupan teman-teman penyandang disabilitas, khususnya tunanetra.
Jadi software itu ketika kita install di komputer, itu nanti dia akan membacakan yang kita ketik atau akan membacakan apa pun yang tampil di layar.
Sesuai dengan perintah-perintah lewat keyboard yang kita masukkan gitu.
Kalau misalnya di handphone, itu juga sudah ada di smartphone misalnya berbasis iOS atau Android.
Itu juga sudah ada aplikasi bantunya seperti voice over atau talkback.
Jadi kita meskipun tunanetra, kita tetap bisa berinteraksi via WhatsApp, via aplikasi Facebook, segala macam sosial media itu.
Bahkan sekarang kita menganggap bahwa social media, internet, internet marketing khususnya itu menjadi sebuah peluang bagi teman-teman punya disabilitas dalam bidang lapangan kerja gitu.
Itu juga yang sedang kita kembangkan juga di Kartunet selain Kartunet sekarang.
Menjadi media warga untuk menyalurkan aspirasi kita bahwa ingin mengubah pandangan masyarakat bahwa tunanetra meskipun ada keterbatasan.
Tapi dengan adanya teknologi dan juga alat bantu yang tepat, kita juga bisa berkarya dan bisa berkontribusi juga bagi bangsa dan negara gitu.
Bahkan menjadi boyband ya, tadi saya lihat menyanyi juga gitu di panggung.

tapi memang dimas ini sepertinya tidak ada yang bisa menghalangi langkah anda untuk bisa berkarya untuk bisa menunjukkan bahwa prestasi anda
Ada yang bisa menghalangi langkah Anda untuk bisa berkarya.
Untuk bisa menunjukkan bahwa prestasi.
Prestasi Anda ini tidak bisa dihalangi oleh keterbatasan fisik seperti itu.
Ini bagaimana kisahnya dari mungkin Kartunet sendiri kan sudah 11 tahun ya, masuk 11 tahun ini berjalan.
ya insya allah sembilan belas januari nanti sebelas tahun
Bagaimana jatuh bangunnya mungkin penerimaan dari komunitas tunanetra sendiri dan juga masyarakat luas?
Ini ada tantangan-tantangan tertentu mungkin yang bisa di-share ke kita?
Kalau tantangannya, kalau misalnya kita bicara tantangan internal,
Biasanya teman-teman komunitas.
Penyandang disabilitas itu.

Karena mungkin selama ini sudah banyak istilahnya kena PHP gitu ya.
Maksudnya di,
Di PHP biasanya oleh ya sebelum sebelum ini ya, sebelum era sudah adanya mainstreaming isu disabilitas gitu.
Misalnya sering hanya sekedar diberikan bantuan gitu kan.
Diberikan sumbangan gitu.
diberikan sumbangan gitu kan
Yang teman-teman ini diberikan pengembangan dari segi skill atau dari segi kemampuan gitu.
Jadi setiap tahun hanya menjadi objek sumbangan.
Tapi akhirnya begitu-gitu terus gitu.
Nggak move on hidupnya gitu kan.
Nah, tapi kita caranya adalah ketika kita membuat sebuah program.
Dan program ini misalnya kita.
Seperti misalnya kita ingin membuat pelatihan bahwa kita harusnya teman-teman bisa belajar ngeblog.
Teman-teman bisa belajar nulis.
Teman-teman harus bisa belajar internet marketing.
Karena nanti ke depan bisa berjualan, bisa dagang via internet gitu kan.
Nah, itu biasanya kita mulai dari teman-teman kita dulu yang terbatas.
Yang memang sudah memiliki motivasi dalam dirinya.
Nah, ketika nanti teman-teman ini sudah ada yang berhasil, satu, dua.
Biasanya akan viral efeknya.
Nanti akan kayak tahu temen, eh temen gue juga bisa, berarti gue bisa gitu kan.
Nah, itu biasanya akan narik-narik teman yang lain lagi.
Terutama Dimas nih, karena kan sepertinya semuanya bisa blog, website,
Semua video yang viral.
Ini kita akan cari tahu lagi lebih lanjut.
Mungkin seputar perkenalan Dimas terhadap inovasi internet, gadget.
Dan lain-lain yang bisa membantu teman-teman tunanetra lain.
Juga untuk bisa lebih diberdayakan.
Tapi kita akan bahas setelah pesan-pesan berikut.